Terkadang terlihat penuh dendam dan terkadang dia terlihat ragu-ragu.
Ingat, Junti, Siliwangi itu jahat. Dia sudah membuatku lumpuh, sudah merantai tanganku selama bertahun-tahun. Dan dia
Menghilangkan semua ilmu Siliwangi.
Ini benar-benar luar biasa. Obat yang diberikan paman itu bisa menyembuhkan tanganmu dalam.
Waktu yang singkat. Aku yakin dia bukan petani biasa. Sebab racun yang mengenaimu bukan racun.
Yang biasa. Luka di tanganmu juga bukan luka yang biasa. Aku harus menemuinya. Karena
Paman Jagadwitra terlihat dalam penglihatan masa lalunya.
Apa di penglihatanmu tadi Paman Rangga suka menunjukkan jurus empat pasar itu?
Kau benar. Ia menunjukkannya kepadaku.
Roda itu benar-benar mengerikan. Aku harus mengeluarkan jurus empat pasar.
Sangat diincar oleh Paman Basukara.
Jurus itu sangat luar biasa. Kau melihatnya, Gagak Lumayung?
Ya, aku melihatnya. Jika begitu, maukah kau mengajariku sekarang? Sekarang?
Tapi aku Paman itu tinggal daerah perkampungan sini. Kita bisa mencarinya besok pagi. Tapi ingat.
Gagak Lumayung. Racun dalam tubuhmu harus segera ditemukan penawarnya. Racun? Aku sudah tidak
Merasakan apa-apa. Tapi racun itu tidak bisa ditawarkan dengan ramuan atau obat-obatan apa pun.
Dalam satu hari satu malam ini, kau tetap harus membutuhkan penawar itu dari Paman Bakusara.
Baiklah, aku akan mengajarimu, Kentari. Ayo.
Bebaskan ibunda dari penjara. Baik, Gusti.
Dia masih terus menunjukkan sikap tidak bersahabat.
Semenjak aku dituduh membunuh prajurit itu.
Dan aku benar-benar sungguh kecewa kepada ibunda.
Orang yang sangat baik. Tetapi penilaianku salah, Ibunda. Ibunda sama saja seperti
Bunda dari hukuman. Ibu.
Aku membebaskan ibunda dari penjara.
Tapi tidak membebaskan ibunda.
Dari hukuman menjadi emas.
Apa kau masih menuduh bundamu ini adalah seorang pembunuh?
Benar, Ibunda.
Ibunda, sampai hari ini.
Aku masih tidak percaya.
Bahwa ibunda sanggup melakukan perbuatan keji itu.
Sekarang aku sudah tidak punya lagi tenaga dalam.
Kau yang harus melanjutkan.
Kau benar-benar kejam.
Kau benar-benar keras kepala.
Apa kau belum jerah?
Atas hukuman yang telah kuberikan tempoh hari.
Prabu.
kau gambar kita
Kau yang.
Telah membuat aku seperti ini.
Kau harus mendapatkan balasannya.
Bagaimana dia bisa mendapatkan ilmu kanuraganya kembali?
Padahal tempoh hari aku sudah menghancurkannya.
Tidak, tidak. Apa yang aku lakukan?
Kenapa aku mau mencelakai Kanda Prabu?
Apa yang terjadi dengan Ratu Junti?
Kenapa raut wajahnya berubah-ubah?
Terkadang terlihat penuh dendam.
Dan terkadang dia terlihat ragu-ragu.
Ingat, Junti, Siliwangi itu jahat.
Dia sudah membuatku lumpuh.
Sudah merantai tanganku selama bertahun-tahun.
Dan dia juga sudah menghilangkan semua ilmu.
Siliwangi juga sudah membuatmu bisu.
Raut wajahnya berubah lagi.
Aku tidak boleh bermain-main.
Jurus-jurusnya sangat berbahaya.
Itu semua dusta.
Bunda tidak pernah membunuh siapa pun.
Ibunda yang berdusta.
Asalkan ibunda tahu, aku melihat dengan mata kepalaku sendiri, ibunda.
Bagaimana dengan caranya ibunda membunuh para prajurit itu?
Demi Allah, Bunda tidak pernah melakukannya.
Jadi ibunda mengira ada yang salah dengan mataku.
Dan mata orang-orang yang telah melihat ibunda.
Membunuh para prajurit itu, Ibunda.
Itu bukan Bunda.
Demi Allah, Nak.
Semakin banyak ibunda menyangka.
Semakin aku yakin.
Bahwa ibunda adalah seorang pembohong.
Maafkan aku, Ibunda.
Aku tahu bahwa ibunda menyayangiku.
Dan aku pun menyayangi ibunda.
Seperti ibunda kandungku sendiri.
Ini benar-benar aneh.
Siapa orang itu sebenarnya?
Kenapa semua orang menganggap aku
Aku harus menyelidikinya.
aku harus menyelidikinya
aku harus menyelidikinya
aku harus menyelidikinya